Sekitar 3 bulan menjelang pendaftaran calon presiden pada Agustus nanti.
Berbagai lembaga survei sudah mengeluarkan hasil sigi yang membaca tren para kandidat calon presiden atau wakil presiden.
Dari banyak lembaga survei, nama petahana Jokowi masih menempati urutan teratas, diikuti Prabowo Subianto.
Namun ada juga survei yang menyatakan sebaliknya.
Selama ini, nama Jokowi selalu unggul atas para pesaingnya sebagai kandidat calon presiden, terutama Prabowo Subianto.
Namun hasil survei Lembaga Survei Indonesia Network Election Survey atau INES menunjukkan sebaliknya.
Dalam survei ini, Prabowo unggul jauh atas Jokowi dengan angka elektabilitas 50,2%.
Berbanding 27,7%.
Menurut Direktur Ines Oscar Fitriano, anjloknya tingkat elektoral Jokowi.
Akibat tingginya angka masyarakat yang tidak puas dengan kinerja kepemimpinan Jokowi.
Kami lakukan survei kepuasan masyarakat terhadap ke-8 program pemerintah tersebut.
Rata-rata mengatakan bahwa masyarakat memiliki persepsi tidak puas.
Berbeda dengan survei Ines, Lembaga Indikator Politik merilis hasil survei tingkat elektabilitas.
Yang menempatkan Jokowi di puncak.
Dengan tingkat elektabilitas sebesar 51,9% dan Prabowo menyusul dengan angka 19,2%.
Menanggapi berbagai survei yang menyebutkan dirinya masih kalah dengan Jokowi.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengatakan hasil survei ditentukan pihak yang membayar.
Jadi survei itu tergantung siapa yang bayar. Ya.
Kita punya survei sendiri, survei kita bagus.
Namun peneliti Indikator Politik menolak tegas tudingan surveinya adalah survei bayaran calon tertentu.
Ia juga menyatakan peluang calon lain menjadi presiden masih besar.
Tergantung dari siapa yang bayar, ngapain juga repot-repot survei.
Karena kata-katanya kan tergantung yang bayar, yang tergantung ini apa berarti hasilnya.
Pada dasarnya survei tentu saja.
Berbagai pihak punya hak untuk menginterpretasikan data-data dari hasil survei kami gitu.
Lembaga survei lainnya juga merilis hasil yang tak jauh berbeda dengan Indikator.
Survei Cyrus pada 27 Maret hingga 3 April menunjukkan elektabilitas Jokowi 58,5%.
Disusul Prabowo 21,8%.
Sedangkan Litbang Kompas yang menggelar survei pada 21 Maret.
Hingga 1 April menunjukkan tren elektabilitas Jokowi ada di angka 55,9%.
Sementara Prabowo 14,1%.
Begitupun dengan survei Median yang juga menunjukkan angka yang tidak jauh berbeda.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.